Ya pemirsa, pesan kebangsaan dan kecintaan terhadap tanah air tidak hanya muncul dari pejabat negara ataupun juga tokoh bangsa.
Ya, tapi ekspresi kecintaan terhadap negara juga ditunjukkan oleh sederet musisi dalam negeri.
Semangat kemerdekaan mengalir dalam diri setiap warga negara, tak terkecuali para musisi tanah air.
Tak jarang, kreativitas mereka tertuang pada lagu-lagu bertemakan nasionalisme.
Baik mengaransemen ulang lagu nasional, hingga membuat lagu bertemakan cinta pada negara.
Berkibar. Grup band rock NTRL salah satunya.
Grup band yang sebelumnya dikenal dengan nama Netral ini sempat merilis lagu bertemakan kebangsaan berjudul Garuda di Dadaku.
Eno dan Coki, melantunkan lagu kebangsaan merupakan ekspresi rasa bangga akan tanah air.
Apa ya, mungkin untuk membangkitkan semangat nasionalisme ya.
Masyarakat Indonesia dan mensupport.
Khususnya sekarang kan lagi mau Asian Games ya.
Untuk mensupport atlet kita juga.
Nggak tahu kenapa ya, di NTRL kita setiap album pasti ada lagu-lagu yang temanya.
Nasional gitu, maksudnya seenggaknya buat bangsa dan negara ini emang kebanggaan sih ya. Jadi.
Band yang berdiri sejak awal 1990-an ini juga punya makna sendiri terhadap kemerdekaan Republik Indonesia.
Kalau saya sih bebas berkarya, bebas berkreasi lah.
Hampir sama, bebas berkarya.
Tadinya mau bilang bebas bayar pajak, tapi enggak ya.
Tetap bayar pajak.
Pokoknya kalau bisa.
Nggak ada apa ya untuk berkarya di musik atau apa pun karya seni.
Nggak ada pembatas-pembatas yang nggak perlu lah.
NTRL tidak sendiri dalam menuangkan nasionalisme pada karya-karyanya.
Sederet musisi juga melakukan hal yang sama.
Mewarnai belantika industri musik dalam negeri dengan lagu-lagu nasionalis.
Hingga trio punk asal Pulau Dewata, Superman is Dead.
Gambaran kecintaan dan semangat menjaga martabat tanah air.
Terselip di antara lagu-lagu Superman Is Dead lainnya yang bertenaga.
Lagu ini sempat menjadi sorotan.
Karena bersamaan dengan waktu rilisnya.
Para personel Superman is Dead tengah menyuarakan.
Perlawanan pada rencana reklamasi Teluk Benoa di Bali.
Baik melalui lagu maupun diiringi gerakan sosial.
Musisi Indonesia terbukti punya peran besar dalam menebarkan semangat kebangsaan.
Kami dari NTRL.
Republik Indonesia yang Semoga jaya selalu. ke-73. Yes.
semoga jaya selalu